Informasi lain, sejumlah balon udara jatuh di pekarangan rumah warga di Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Salah satu balon udara bahkan juga sempat tersangkut kabel listrik hingga mengakibatkan korsleting. Mbok ya tulung ya, Lur.
Video amatir milik warga yang merekam sejumlah balon udara liar yang jatuh di sejumlah titik di Gunung Kidul, Yogyakarta. Ki sing ora membahayakan iki balon udara Kemangsang.
Listrik prapatan Tanggulangin ini nyam. Salah satu balon bahkan sempat tersangkut di kabel listrik hingga sempat mengakibatkan korsleting. Darane sapa neblok ning kene?
Warga menyayangkan masih ada orang yang bermain balon udara secara liar. Wih, gede balon udarane, enek buntete.
Tak hanya berbahaya bagi warga, balon udara juga berbahaya untuk penerbangan.
Tak hanya di Gunung Kidul, Yogyakarta,
Barenglor, Klaten, Jawa Tengah juga dikejutkan dengan adanya balon udara yang jatuh di permukiman warga.
Awalnya balon udara raksasa itu terbang di atas permukiman warga di sekitar Barenglor.
Tak lama kemudian, balon tersangkut di atas rumah warga dalam kondisi sudah sobek.
Balon kemudian ditarik turun dan dilaporkan ke Polsek Klaten Utara.